Inilah wujud halte Transjakarta Tosari Baru pada Jumat pagi.
Sebagian bangunan halte hangus terbakar dan sebagian lainnya porak-poranda.
Halte dibakar oleh oknum tak bertanggung jawab saat aksi penolakan RUU Cipta Kerja Kamis siang.
Total kerusakan ada 20 halte.
Diperkirakan kerugian sekitar kerusakan ini bernilai 55 miliar.
Jadi sekarang Jumat pagi ini targetnya adalah seluruh fasilitas publik di Jakarta bisa digunakan.
Lalu lintas bisa berjalan dengan baik.
Kemudian semua sampah-sampah bisa segera habis.
Kalau sampah insya Allah sudah habis.
Hari ini layanan Transjakarta kembali beroperasi.
Namun untuk sejumlah koridor ada penyesuaian rute sementara.
Di koridor 1 misalnya, bus tidak akan berhenti di halte Polda.
Hingga halte Bank Indonesia.
Bus diarahkan untuk keluar jalur dan berhenti di halte non-BRT.
Perusakan halte Transjakarta saat demonstrasi disayangkan sejumlah warga, terutama penumpang Transjakarta.
Ya menyusahkan lah ya istilahnya, jadi untuk apa sih dibakar gitu.
Kan ada solusi yang lain misalnya.
Kalau udah kayak gini kan yang rugi semuanya kan.
Kita juga mau, tadinya kan biasanya turun di sini, tapi diturunkan di sana jauh.
Ini nyebrang lagi.
Kalau menurut saya ini saya nggak setuju.
Semua kita di sini juga buruh.
Ya di gedung-gedung kan juga buruh, bukan cuma di pabrik-pabrik.
Oh, dampaknya merasakan sekali, meskipun saya goweser.
Tapi saya merasakan sekali.
Maksudnya kalau mau ada aspirasi dikeluarin, silakan aja keluarin.
Tapi dengan cara yang baik.
Jangan merusak kayak gini, kalau kayak gini kita semua repot ya.
Selain halte bus Transjakarta, massa juga melakukan perusakan lampu lalu lintas.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Yusri Yunus,
Pihaknya masih melakukan penyelidikan kerusakan fasilitas umum.
Dan telah menangkap hampir 1.000 orang yang diduga berbuat anarkis.
Mumtazah Chatradiningrat, Warsa, Jakarta.
Tidak hanya menyebabkan kerusakan fasilitas umum,
Aksi demo menolak RUU Cipta Kerja juga berujung vandalisme di gedung Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Hingga Jumat pagi, gedung Kedutaan Besar Amerika Serikat di Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta Pusat.
Masih dipenuhi berbagai macam tulisan.
Sejumlah coretan oleh massa aksi memenuhi bagian depan dinding gedung dan hingga kini belum dibersihkan.
Aksi vandalisme ini merupakan buntut dari demo penolakan RUU Cipta Kerja yang berlangsung Kamis kemarin.
Sejumlah massa nekat mencoret.
Coret dinding depan gedung Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Isinya tentang kekecewaan terhadap anggota DPR RI atas pengesahan RUU Cipta Kerja.
Halte bus Transjakarta dilaporkan rusak pasca aksi penolakan RUU Cipta Kerja pada Kamis kemarin.
Kerugian sementara ditaksir mencapai 65 miliar rupiah.
Sedikitnya 25 halte bus Transjakarta menjadi sasaran amukan massa hingga mengalami kerusakan.
Hal tersebut disampaikan langsung oleh Direktur Teknik dan Fasilitas PT Bus Transjakarta Yoga Adiwinarto.
Saat ditemui di Bundaran Hotel Indonesia Menteng, Jakarta Pusat, Jumat dini hari.
Dari 25 halte yang rusak parah, 9 di antaranya akibat dibakar massa.
Kalau total kami ada dua.
Mengalami 25 kerusakan.
Di mana 9 itu ada yang terbakar.
Memang yang paling parah itu adalah di Bundaran HI dan juga di stasiun dekat Senen.
Namun ada juga yang parsial kebakarannya.
Dan sisanya itu, jadi selain 9, sisanya itu mengalami kerusakan.
Seperti kaca pecah, terus juga ada penjarahan.
Jadi komputer, terus juga peralatan-peralatan IT.
Ini sudah banyak dijarah di sisanya tadi itu.